Jurnalis yang berkualitas adalah jurnalis yang mampu membawa perubahan positif kepada masyarakat.
Karena keberpihakan jurnalis adalah kepada publik, bukan kelompok tertentu.
Berimbang itu harus dipegang teguh untuk menghasilkan berita yang berkualitas dan dapat dipercaya oleh masyarakat.
Mengumpulkan dan mengkurasi informasi yang tersebar luas adalah kunci dari akurasi produk jurnalistik.
Saya Sarah Ariyanti untuk CNN Indonesia.